Kamu pikir saya udah makan?
Sana kerja lagi.
Dasar anak manja.
Saya dari pagi belum makan nasi.
Alah, berisik banget, ayo makan, ayo cepet.
Nih, ada nasi. Kamu.
Ngapain kamu kasih dia nasi?
Kan saya udah bilang jangan.
Tapi ini kan udah nggak ada pembelinya, Bu.
Udah mau tutup.
Memangnya kamu di sini bosnya?
Maaf ya, Pak, ganggu.
Pernah lihat anak yang ada di foto ini nggak ya, Pak?
Bener, Pak, coba lihat lagi.
Makasih, Pak ya.
Susah banget dicarinya.
Aku nggak berani.
Iya sama, aku juga gak berani.
Kalau kalian gak berani, mendingan aku aja yang kabur deh.
Besok Indra datang.
Sampai sekarang kita belum temuin Ainun.
Ya udahlah sayang.
Kalau Ainun nginep di rumah temennya.
Kalau kita bisa bikin masalah itu mudah.
Ngapain dipersulit sih?
Oh, pinter emang kalau ngomong kamu ya, Mas ya.
Kerja aja gak bisa, males.
Kerja lagi, kerja lagi. Udah, yuk cepetan lah.
Berani-beraninya kalian melanggar peraturan ibu ya?
Sekarang angkat kakinya satu-satu.
Dan kalian berdiri dengan satu kaki sampai pagi.
Tangan di kuping.
Di mana ini? Tadi sih ada, tapi bentar ya.
Bentar, bentar, aku cari dulu.
Oh, Ndra, Ainunnya tidur.
Tapi Ainun baik-baik aja kan, Bal?
Oh, sehat, sehat, Ainun sehat. Cuman dia masih tidur aja.
Ini Mariana, Ndra.
Iya, enggak nih. Aku mau tanya soal Ainun aja.
Gimana kabarnya dia?
Oh, Indra nggak perlu khawatir.
Ainun ada kok, sehat, sehat keadaannya.
Tapi sekarang lagi tidur, namanya juga udah malam.
Kalau boleh, saya mau ada satu permohonan ke Indra.
Permohonan? Permohonan apa?
Jadi gini, Ndra.
Seperti yang Indra tahu, di rumah ini kan yang bekerja hanya saya.
Ya, Indra kan tahu juga.
Kalau kakak kamu si Iqbal tuh sudah lama menganggur.
Jadi rasanya kalau ditambah dengan biaya sekolahnya Ainun, apalagi biaya makan.
Belum lagi biaya lain-lainnya.
Rasanya berat, Ndra, buat saya.
Bukan bermaksud lancang sih, Ndra.
Tapi bagaimana kalau rumah peninggalan almarhum kakak kalian ini dijual saja?
Atau paling tidak digadaikan gitu?
Ya, uangnya kan lumayan. Apalagi untuk sekolah Ainun.
Indra nggak perlu khawatir.
Yang memegang uangnya, tapi Indra saja yang nyimpan.
Gimana? Indra setuju kan?
Ya udah, kita bicarain nanti aja ya. Setelah aku pulang ke tempat kamu ya.
Iya deh kalau gitu. Kami tunggu kedatangannya ya.
Bapak, Ainun takut, Pak. Ainun nggak mau sendiri. Ainun mau ikut Bapak.
Pokoknya Ainun gak mau sendiri. Ainun mau ikut Bapak.
Kamu tidak sendiri, nak.
Kamu jangan takut. Bapak ini bukan setan. Bapak cuma penjaga makam di sini.
Bapak tahu kamu pasti lapar, haus, kamu marah, kamu sedih. Itu terlihat di wajah kamu.
Rumah Bapak nggak jauh dari sini. Kamu mau ikut?
Di rumah bapak banyak anak-anak seumuran kamu. Anggap saja bapak ini bapak kamu sendiri.
Makasih, Pak, ya.
Gak ada juga, Mas.
Ya udahlah, kita pulang aja yuk.
Sekarang kamu tidur ya.
Aku tidur di mana?
Aduh, kamu bisa tidur di mana aja.
Bisa tidur di sana, bisa tidur di sini, di mana aja yang kamu suka.
Apa sih ini semua maksudnya?
Ntar kamu juga tahu.
Ayo siap-siap semua.
3 hari yang lalu ngedapetin duit kecil semuanya.
Hari ini harus dapat lebih banyak.
Kalau tidak, saya panggilin ini.
Nah, kamu ikut Nisa, minta-minta di lampu merah ya.
Ya iyalah, emang kamu kira kita kerja apa?
5.000.
Gimana lu nyari duit?
Mendingan dikit nih.
Nah, ini banyak nih, pinter.
Bagus ya, begini nyari duit kayak begini nih.
Nyenengin kan, enak, bentar ya.
Aduh, aku udah gak tahan nih.
Mas, mas.
Itu Ainun. Lihat gak?
Ayo, Nun.
Ayo.
Aku